Petugas KPU Kabupaten Tasikmalaya dibantu anggota polisi menertibkan masyarakat.
Yang menyaksikan penayangan hitung cepat pemilihan Bupati Tasikmalaya Rabu malam.
Selain berkerumun tanpa jaga jarak, sejumlah warga juga tidak menggunakan masker.
Namun, akibat semakin banyak masyarakat yang hadir,
KPU Kabupaten Tasikmalaya terpaksa menghentikan penayangan hitung cepat pemilihan Bupati Tasikmalaya.
Selain untuk sterilisasi lokasi kantor KPU.
Hal ini dilakukan demi hindari penyebaran COVID-19.
Seluruh warga akhirnya meninggalkan lokasi kantor KPU.
Meski di lokasi kantor KPU dihentikan penayangannya.
Masyarakat tetap bisa mengakses proses hitung cepat melalui situs resmi KPU.
Keterbukaan informasi menjadi hal paling krusial yang dijaga KPU Kabupaten Tasikmalaya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.